Pada hari ketiga pembatasan sosial berskala besar di wilayah Tangerang Selatan, Banten,
Satu persatu kendaraan yang akan memasuki wilayah Tangerang Selatan.
Diperiksa oleh petugas gabungan di pos checkpoint Sandratek Senin pagi.
Pengendara sepeda motor yang terlihat berboncengan dihentikan dan dilakukan pemeriksaan identitas.
Pengendara yang diketahui tidak beralamat sama dan bukan pasangan resmi.
Diberi surat teguran serta imbauan agar menjaga jarak.
Menurut petugas checkpoint, Ibtu Wagimin, sejak hari pertama hingga hari ketiga penerapan PSBB di Tangerang Selatan,
Banyak warga yang memiliki kesadaran dengan menggunakan masker.
Selanjutnya, petugas akan terus mengimbau pengendara agar selalu menggunakan masker dan menjaga jarak.
Guna mencegah penyebaran virus corona.
Alhamdulillah untuk hari ketiga ini masyarakat mungkin sudah paham karena di mana-mana sudah dilaksanakan checkpoint.
Atau PSBB ini, jadi masyarakat sudah tahu sehingga pelanggaran pun sudah mulai menurun.
Sementara itu, pemberlakuan PSBB di Tangerang Raya hingga hari ketiga belum berdampak.
Berkurangnya kepadatan lalu lintas, terutama di sejumlah jalan perbatasan Kota Tangerang dan Tangerang Selatan.
Dengan Jakarta Selatan Senin pagi.
Yang terpantau di checkpoint Jalan Raden Fatah Ciledug, Tangerang misalnya.
Kendaraan roda 4 dan roda 2 masih memadati jalan.
Meski kesadaran warga menggunakan masker cukup tinggi, masih ada pengendara sepeda motor yang tidak menggunakan helm.
Sehingga diberi sanksi berputar arah atau dilarang memasuki wilayah Tangerang.
Gubernur Banten Wahidin Halim memantau langsung pemberlakuan PSBB di Tangerang.
Dengan mendatangi checkpoint di Jalan Raden Fatah Ciledug.
Menurut dia, kepadatan lalu lintas terjadi karena banyak warga yang masih bekerja di Jakarta.
Untuk itu ia mengusulkan agar pemerintah Provinsi DKI Jakarta menghentikan aktivitas semua perusahaan.
Dan perkantoran selama PSBB berlangsung.
Sejauh ini pemerintah daerah belum menjatuhkan sanksi kepada pelanggar dan hanya memberi teguran.
Adapun penerapan sanksi lain sesuai dengan undang-undang merupakan tanggung jawab pihak kepolisian.
Tim Liputan CNN Indonesia.